Kamu ngeliatin aku, Mas?
Gak usah GR. Saya ngeliatin Rena.
Masa sih kamu gak ngeliatin aku, Mas?
Udah tidur sana.
Berisik anaknya bangun lagi.
Kayaknya agak sedikit terkilir deh, Mas.
Karena aku kan ngedorong lemari.
Jadi sakit banget ini.
Mau ngapain sih? Ah, ah.
Aduh, mas, mas, mas.
Mau dibenerin gak?
Udah gerakin cepet tangannya.
Kok kamu bisa mijit sih, Mas?
Kayaknya dulu tukang pijit nih.
Kurang ajar ya.
Saya kan dulu aktif di bela diri.
Jadi kayak gini udah biasa buat saya.
Tapi makasih banyak loh, Mas.
Kamu udah datang ke sini.
Udah nolongin aku sama Rena.
Tadi kita berdua.

Kamu tuh kalau dikasih handphone dipakai handphonenya.
Telepon gak diangkat.
Bikin panik orang.
Posesif banget sih.
Ya kan handphone aku kan.
Tuh handphone aku.
Karena tangan aku sakit.
Kan untungnya ada kamu.
Tidur itu Rena bubuk ya.
Anaknya nggak tidur tuh.
Kamu gak mau aku di sana?
Atau kamu di sini?
Good night, suami aku.
Nggak ada gempa susulan.
Mama juga kayaknya mesti telepon ke kantor polisi lagi deh.
Keadaan dia di sana gimana?
Tadi kan kita telepon nggak diangkat.
Halo, selamat malam.
Selamat malam, Pak.
Saya dengan Sarah.
Saya mau tahu kondisi anak saya.
Yang bernama Elsa.
Sedang berada di tahanan.
Apakah baik baik aja, Pak?
Semua aman, Bu?
Tidak ada korban jiwa dan tidak ada korban terluka dalam kejadian gempa tadi.
Alhamdulillah kalau gitu, Pak.
Ibu bisa menghubungi kami besok kembali.
Ya, terima kasih ya, Pak.
Semuanya aman, Pak.
Gak ada yang terluka.
Tapi aku nggak dikasih untuk ngobrol sama Elsa.
Karena udah malam.
Udah tidur kali Elsanya, Ma.
Tadi juga papa telepon Andin.
Ya semoga anak anak kita baik baik aja ya.
elsa kamu telpon lagi deh sama saya ya
Kita rapiin dulu yuk.
Rena takut?
Kan ada papa sekarang di sini buat nemenin Rena ya.
Tempat tidurnya kecil, sayang.
Gak bisa bertiga di sini.
Di bawah sini.
Nih, nih, Papa di sini.
Biar rena bisa bobo ya.
boleh rena ya
Sejak papa nggak ada.
Gue sibuk kerja.
Jarang menghabiskan waktu sama mama dan Roy.
Makna keluarga di pikiran gue terasa gak nyata.
Makna keluarga sangat nyata.
Saat gue bersama Andin dan Rena.
Kamu ngeliatin aku?
Aku, Mas.
Usah GR.
Masa sih kamu gak ngeliatin aku, Mas?

ketika dia disini
udah tidur sana
Kamu
Udah tidur sana.
Ma, aku nginep di panti ya malam ini.
Untuk jagain Reina dan Andin.
Bisa gak kenceng-kenceng gak sih megangnya?
Karena kamu kemarin sudah nekat.
Mau kabur dari kantor polisi.
Jadi sekarang kamu saya tugaskan untuk bersihkan halaman.
Cepat ambil tuh sapu.
Ini saya sendirian.
Apa saya terlihat bisa tawar menawar?

Atau saya kasih tugas lebih berat lagi?
Tapi ingat ya.
Karena saya akan mengawasi kamu.
Sampai tugas kamu selesai.
Ini semua.
Kiki hari ini masak bubur ayam sama bakmi seafood goreng kalau Ibu mau.
Pinter sekali, pasti enak sekali.
Al sama Andin belum pulang ya?
Saya lihat di berita barusan kondisi kayaknya sudah kondusif ya.
Gak akan ada gempa susulan lagi. Kayaknya udah aman deh.
Semoga nggak ada lagi deh, Bu. Kiki takut banget soalnya.
Ada tamu yang nyariin.
Tamu? Saya nggak ada janji sama siapa-siapa hari ini.
Itu mamanya Andin. Tadi udah saya suruh tunggu di ruang tamu.
Bu Sarah. Oke kalau gitu ya, saya temuin dia ya.
Ki, kamu bikin minuman ya buat Ibu Sarah. Teh manis atau apa ya?
Selamat pagi, Bu Rosa.
Pagi, Bu Sarah.
Ada apa, Ibu Sarah?
Bu Rosa, saya datang ke sini, saya mau minta bantuan dari Ibu Rosa.
Ibu bicara sama Al untuk mencabut tuntutannya terhadap Elsa.
Elsa dilaporkan sama Al ke polisi.
Saat ini Elsa sudah berada di kantor polisi Praja 5, Bu.
Saya sangat berharap Ibu Rosa bisa membantu saya.
Kita sama-sama.